Selanjutnya kita sudah tergabung dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Sirkuit Mandalika, Nusa Tenggara Barat.
Selamat pagi Albi, ini seperti apa persiapan MotoGP Mandalika pada hari ini?
Ya, selamat pagi Rizky. Hari ini bisa dikatakan sudah 3 hari lagi kesiapan dari MGPA selaku pengelola sirkuit Mandalika untuk menuntaskan seluruh pekerjaannya.
Karena memang pada hari Jumat nanti tanggal 18 Maret 2022, kawasan sirkuit Mandalika ini akan dijadikan sebagai tuan rumah untuk balap MotoGP 2022 yang akan datang.
Di mana nantinya tanggal 18 Maret ini akan menjadi hari pertama para rider-rider ini memacu motor-motor balap mereka untuk mengelilingi sirkuit dalam sesi free practice.
Yaitu free practice 1, 2, dan juga 3 mulai dari pagi hari sampai dengan sore hari.

Pihak dari FIM ataupun Federasi Olahraga Sepeda Motor Internasional sudah datang ke sirkuit Mandalika untuk melakukan homologasi dengan ditemani oleh Dorna Sport dan juga MGPS sendiri.
Homologasi sendiri direncanakan berjalan selama lebih kurang 2 hari, yaitu sejak Senin kemarin 14 Maret 2022 sampai dengan hari ini 15 Maret 2022.
Tetapi sampai saat ini memang belum ada hasil dari proses homologasi sendiri yang dilakukan.
Homologasi sendiri bisa dikatakan ini adalah sertifikasi, di mana sirkuit Mandalika mengejar grade A.
Sebagai standar utama keselamatan dan juga kelayakan untuk gelaran MotoGP 2022 dan juga seterusnya.
Dan Rizky, saya juga akan menunjukkan kepada Anda bagaimana saat ini situasi sirkuit Mandalika pada hari Selasa ini.
Bisa dilihat beberapa orang-orang ataupun pekerja ini sudah mulai melakukan penyempurnaan final seperti itu.
Karena memang besok hari Rabu menjadi hari di mana nantinya MGPA melakukan serah terima kepada pihak Dorna Sport selaku.
Sehingga nantinya tidak ada lagi pekerja dari pihak Indonesia ataupun MGPA yang boleh masuk ke lintasan sirkuit kecuali atas arahan dari Dorna Sport.
Dan mulai hari ini juga mulai bisa dilihat beberapa pekerja dari Dorna Sport yang merupakan perusahaan dari Spanyol.
Sudah mulai melakukan aktivitasnya di kawasan sirkuit sendiri.
Dan besok beberapa logistik-logistik tentang motor-motor balap dari para pembalap ini akan mulai diserah terimakan dan akan dibuka oleh masing-masing tim balap sendiri. Dan
Nantinya akan mulai dilakukan instalasi garasi ataupun pedok.
Lalu kemudian tanggal 17 Maret 2022 atau tepatnya pada hari Kamis, para pembalap akan melakukan familiarisasi lintasan sirkuit.
Karena memang baru kelas MotoGP saja yang melakukan tes pramusim di bulan Februari lalu.
Tetapi untuk dua kelas lainnya seperti kelas Moto2 dan juga Moto3 yang nantinya akan melakukan sesi balapan di sirkuit ini.
Belum sama sekali mengenal lintasan ini seperti apa, bagaimana layoutnya, dan juga lain sebagainya.
Sehingga masih harus dikejar di beberapa hari ini.
Dan juga Rizky, di situ juga ada beberapa kursi penonton yang bisa dilihat.
Dan ini adalah straight line ataupun lintasan lurus di mana garis start dan juga garis finish berada di titik ini.
Sehingga nantinya para penonton yang membeli tiket di lokasi ini bisa dengan jarak yang cukup dekat melihat pembalap-pembalap jagoan mereka.
Memacu kendaraan mereka mulai dari start, lalu melakukan putaran selama lebih kurang 27 lap.
Dan juga nanti akhirnya finish di sini.
Seperti itu, Rizky.
Dan kalau misalnya saya juga ingin perhatikan ini.
ada beberapa perhatian
Ada beberapa pekerjaan-pekerjaan yang dilakukan untuk melakukan pengecatan di sisi run off ataupun tepi dari lintasan sirkuit yang.
Yang memiliki fungsi untuk memberikan tanda batas antara lintasan utama dengan sisi yang paling luar, yaitu gravel yang berisikan batu-batu.
Dan saat ini pekerjaan masih terus dilakukan.
Untuk proses penyempurnaan yang memang ditargetkan seharusnya hari ini sudah bisa selesai seluruhnya untuk kawasan lintasan sirkuitnya sendiri.
Dan hanya tinggal menyusul bagian luar sirkuit ya.
Ya Albi, tadi kalau sirkuit tinggal penyempurnaan saja.
Bagaimana dengan fasilitas bagi para penonton?
Dan mungkin bisa Anda update bagaimana soal penjualan tiket di sana?
Ya Rizky, terkait dengan penjualan tiket ini memang bisa menjadi berita bagus.
Bisa juga menjadi berita yang kurang baik.
Khususnya bagi yang tidak kebagian tiket.
Karena untuk tiket hari ketiga atau tepatnya pada sesi balapan ini semuanya sudah terjual habis dari semua platform yang ada.
Karena ada 63.500.

Sedangkan bagi para calon penonton ataupun masyarakat yang masih ingin menikmati ataupun menyaksikan para pembalap mereka.
Tetapi di 2 hari awal, karena 2 hari tersebut bukanlah hari balapan tetapi hari untuk mencatat waktu tercepat.
Dan juga sesi kualifikasi yaitu di hari Jumat dan juga di hari Sabtu.
Masih ada walaupun jumlahnya sudah tidak banyak lagi seperti itu.
Nah, saya juga akan menginformasikan.
Rizky, kalau misal tadi saya sudah tunjukkan tempat duduk di sini.
Di sebelah kiri saya ini adalah tempat duduk.
Premium grandstand adalah tempat duduk yang memiliki atap seperti itu.
Dan berwarna-warni, ada warna biru, merah, dan juga oranye.
Yang ditempatkan di beberapa titik-titik utama.
Di mana tempat duduk premium grandstand ini berjumlah 22.000 tiket.
Sedangkan ada lagi standar grandstand.
Mirip seperti ini layoutnya, hanya saja tidak memiliki atap.
Jadi kalau misalnya balapan dimulai pada siang sampai dengan sore hari,
Mungkin akan terasa panas karena tidak ada atap.
Itu dijual sebanyak
8.500 tiket dengan harga mulai dari Rp1.500.000.
Tapi untuk premium grandstand ini dimulai dari 2 juta rupiah seperti itu.
Dan selain dua tempat duduk tadi,
Yang juga dibagi dua kelas.
Ada deluxe class dengan harga 10 juta.
Yang posisinya ada di ujung belakang saya sana.
Belum bisa dilihat dari sini karena jaraknya cukup jauh.
Dan di sebelahnya lagi ada VIP.
Untuk premier class dengan harga 15 juta.
Yang sudah termasuk dengan fasilitas menonton dengan jarak dekat.
Lalu juga bisa mengunjungi para rider ketika nantinya mereka sedang beristirahat.
Serta juga sudah include dengan biaya kamar penginapan yang ada di sirkuit Mandalika.
Karena memang jika tidak mengikuti paket bundling.
Akan cukup sulit bagi wisatawan ataupun masyarakat yang belum pernah datang ke Lombok.
Untuk mencari penginapan-penginapan di sini.
Karena seperti yang kita tahu,
Bahwa kawasan Lombok pada tahun 2018 lalu.
Pernah mengalami gempa bumi.
Lalu juga tahun 2020 diterjang oleh badai pandemi COVID-19.
Sehingga banyak sekali masyarakat yang pada saat itu gulung tikar.
Tetapi dengan adanya event MotoGP ini,
Beberapa masyarakat dari segi ekonomi sudah mulai bangkit.
Banyak lagi yang menjual makanan, kuliner, ataupun tempat-tempat penginapan mereka.
Sehingga dampak dari digelarnya MotoGP di sirkuit Mandalika ini.
Yang ada di kawasan Lombok juga bisa.
Memacu mereka untuk kembali.
Meningkatkan ekonomi mereka setelah dua kali dihantam oleh dua bencana.
Yaitu gempa bumi 2018 dan juga pandemi COVID.
Baik, Albi Pratama melaporkan dari Mandalika.
Terima kasih atas laporan Anda.
Selamat kembali bertugas.